Petugas pemadam kebakaran akhirnya mengevakuasi seekor ular sawah alias piton sepanjang 4 meter.
Di saluran air tempat cucian piring bagian dapur kos mahasiswa di Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, Selasa malam.
Kondisi ular yang melilit di bagian pipa saluran air membuat petugas kewalahan mengevakuasinya.
Setelah 1,5 jam, ular akhirnya dievakuasi petugas.
Petugas melakban bagian mulut ular kemudian dimasukkan ke dalam karung.
Menurut salah seorang penghuni kos, ular itu diketahui berada di dalam saluran air ketika mereka sedang menyapu di bagian dapur.
Awalnya tuh kami lagi beres rumah, terus ngepel.
Kan ngepel di ruang tamu. Terus pas ke dapur kami sapu. Biasanya kan selokan itu kan lantainya bisa dilepas gitu kan. Jadi kami buka.
Mau buang debu-debunya di situ. Pas buka tiba-tiba lihat udah ada badan ular.
Cukup lama juga kita proses penangkapannya bahwa ular itu masuk ke dalam saluran air.
Saluran air. Jadi karena dia tuh melingkar dalam ini, jadi anggota berupaya menarik, mengambil ular tersebut.
Dan alhamdulillah, jam berapa tadi? Beberapa menit kemudian kita berhasil mengambil, mengevakuasi ular yang dimaksud.
Petugas pemadam kebakaran mengatakan ular itu bisa berada di

Beberapa hari ini sedang diguyur hujan, sehingga ular itu mencari tempat untuk berlindung.
Selanjutnya, ular akan dilepaskan ke habitatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.